Bapak mulai maksa saya jadian sama si Tuti.
Apa saya harus ngebantah Bapak?
Saya mah belum bisa berkomentar banyak, sob.
Kadang yang diinginkan orang tua kita teh selalu bertolak belakang sama keinginan kita.
Nah, itu maksudnya, Kang.
Cinta mah awalnya doang menggebu-gebu.
Si Idan bisnis apa ya di luar?
Apa menggandakan uang?
Cepat sekali untung.
Kalau ada apa-apa dengan dia.
Aduh, bagaimana nanti cucu saya ini?
Semua orang bilang ya.
Kalau saya bilang tidak,
Semua orang bilang tidak.
Kalau Bu Dokter perlu apa-apa sama saya.
Waalaikumsalam, Ibu Dokter.
Saum mertuanya Idan.
Anaknya harus perbanyak makan sayur sama buah buahan ya, Pak.
Mahal, Bu Dokter.
Nggak harus yang mahal, di sini juga kan banyak buah-buahan.
Ada pisang, ada pepaya, ada jeruk.
Bapak nggak perlu beli buah buahan mahal kayak anggur, apel.
Apa aja kok, Pak, sama aja buah-buahan yang penting sehat.
Iya, Bu Dokter, terima kasih.
Iya, yaudah kalau gitu saya lanjut jalan lagi ya, Pak.
Dokter duluan saja.
Saya butuh istirahat sejenak.
Ya udah, kalau gitu saya jalan lagi ya, Pak Kemet.
Pak Ustadz mau mampir istirahat di rumah saya?
Oh, terima kasih, Tatang.
Saya teh sebagai pemimpin umat, sebagai tokoh masyarakat.
Banyak yang harus saya kerjakan.
Ya, risikonya memang harus berani capek.
Kalau begitu, saya duluan ya, Pak Ustadz.
Masukkan bayamnya ke dalam situ.
Hati yang bersih, jangan ecer-ecer.
Sekali pengen lihat lokasi syutingnya Harta Warisan. Dengar-dengar katanya deket.
Ciraos. Yang bener, Kum. Pengen foto bareng Angel sama Ipana. Emang bisa? Bisa, mereka kan tidak sombong.
Mereka ramah sama penggemarnya. Pasti bisa lah. Kalau gitu saya mau kok foto bareng sama.
Munaroh. Ah, Munaroh, ih sebel. Ternyata kembaran ketiganya Munaroh tidak mirip sama sekali.
Sama Angel, malah miripan si Silpi. Ya tapi kan mereka adik kakak atuh, Kum. Adik kakak mereka kan.
Lahirnya bareng satu ibu. Iya kan kembar. Iya sih, tapi lahirnya bareng memang, tapi duluan si Angel sih.
Assalamualaikum, Kum. Waalaikumsalam. Dadang, itu cicinya piringnya.
Ini 2 juta, Dan. Bener ya, bulan depan pasti 400.000 untungnya. Tenang aja.
Sep, pokoknya bulan depan kamu dapat 400.000. 2.400.000 kan? Iya, keuntungannya.
Per bulan. Ya udah, kalau gitu saya pulang dulu ya. Ya, hati-hati ya, Sep. Mantap, Sep.
Ida. Ya, Mak, dah, Mak. Kenalin, Mak, ini Uci. Mari, silakan duduk. Makasih, Mak.
Ayo duduk. Terima kasih, Mak.
Iya, Mak. Tolong buatin minum buat Uci sama Idah. Iya, nanti Dede buatin dulu sebentar. Kang.
Bapak mulai maksa saya jadian sama si Tuti.
Apa saya harus ngebantah Bapak?
Saya mah belum bisa berkomentar banyak, sob.
Diinginkan orang tua kita teh selalu bertolak belakang sama keinginan kita. Nah, itu maksudnya, Kang.
Cinta mah awalnya doang menggebu-gebu.
Pacarannya ngomong yang indah-indah. Papa, mama, papa, mama. Sebulan setelah nikah, yang tersisa hanya
Lempar-lemparan piring. Makanya kamu teh mikirin mateng-mateng sebelum ngambil keputusan. Setelah.
Nikah, sob.
Ada langkah mundur.
Baik buruknya teh harus ditelen.
Tanya sama diri kamu sendiri.
Kamu siap gak nelen semua yang jelek?
Mak, kok diem aja, bagaimana mau jadian?
Kok tamu didiemin?
Ke sininya sama siapa?
Tadi udah nanya nama.
Kecapean, Pak Ustadz? Ya.
Jadi orang penting.
Diajak Dokter Clara.
Dokter Clara itu senang sekali sama saya.
Dia banyak tanya-tanya soal agama.
Saya senang bisa bermanfaat.
Dokter Clara senang sekali saya temani keliling kampung.
Mau dipijitin sama saya, Pak Ustadz?
Tidak usah, nanti saja setelah sholat.
Iya, Pak Ustadz.
jangan lupa subscribe channel ini